Akhir Juli 2022, sejumlah orang tampak serius mengikuti diskusi di kawasan Sagan, Yogyakarta.
Mereka berkumpul bukan untuk membahas isu biasa.
Mereka berkumpul untuk membahas fenomena UFO, Unidentified Flying Objects.
Pada sekitar tahun 90 bulan Juli, perpisahan SMA, kelas 2 SMA, itu kita satu kelas nginep di satu villa di Puncak Bogor.
Nah, saya waktu itu karena saya nggak suka begadang, saya tidak tidur tuh jam 9.
Ya, teman-teman masih main gitar di atap kan, di atap villa.
Nah, itu jam 12 saya bangun. Ya, jam 12 saya bangun, terus saya ngelihat di langit itu.
Kayak ada bola bola berbentuk oval.
Nah, terangnya kayak bulan. Nah, langit tuh cerah.
Terangnya kayak bulan, dan bulan itu ada di tempat yang lain, jadi itu bukan bulan.
Sentot tidak sendiri. Sesuatu Sebagian anggota komunitas ini mengaku pernah melihat UFO.
Jadi yang saya lihat itu bola ya, bola warna oranye, terus dia itu berotasi gitu.
Ketika dia berotasi, dia berwarna biru seperti biru langit.
Jadi kejadian tuh waktu itu pukul pagi hari kok, nggak sampai siang.
Jadi matahari asli itu masih ada. Matahari masih ada.
Yang saya lihat itu bola berwarna oranye, seperti kalau matahari sore.
Terus dia putar gitu, warnanya biru. Nyatu jadi langit, muter lagi oranye lagi.
Itu kan saya penasaran itu apa ya.
Terus saya panggil tuh sepupu saya. Ya udah, terus seingat saya sih semua pada lihat ya.
Indonesia UFO Network merupakan jaringan yang terdiri atas 20.
Delapan komunitas dan organisasi non-profit yang bergerak dalam bidang astronomi,
Sains antariksa, budaya, hingga UFO.
Sejak berdiri pada 2019, komunitas ini telah menerima banyak laporan dari masyarakat.
Yang mengaku melihat UFO.
Untuk melihat validitas sebuah aduan, mereka telah mengembangkan sebuah sistem kurasi.
Itu memang tidak mudah untuk membuktikannya.
Pertama yang cara membuktikannya memang kita bisa lihat kredibilitas saksi ya.
Kedua, konsistensi ceritanya.
Setelah biasanya setelah beberapa minggu atau apa, kita coba gali lagi.
Masih sama enggak urutan-urutannya?
Ketiga, kita memang lihat dari segi kestabilan emosinya juga.
Nur Agustinus menambahkan di Indonesia fenomena UFO masih sering dikaitkan dengan fenomena mistis.
Karena itu pembahasan mengenai UFO harus didorong agar tetap berada dalam ranah kajian ilmiah.
Bertugas untuk menculik manusia itu.
Pada Indonesia UFO Festival tahun ini beragam kegiatan dilakukan seperti seminar, pameran seni, peluncuran buku,
Hingga pembangunan monumen crop circle.
Tak kurang dari 100 orang ambil bagian dalam festival ini.
Sebenarnya awalnya adalah terbentuknya atau kita mendeklarasikan tentang Indonesia UFO Network.
yang dideklarasikan dan terbentuk tahun dua ribu sembilan belas
dan kemudian kita ingin mencari penyelesaian
Dan kemudian kita ingin mengaktualisasikan apa sih dampaknya dari kolaborasi ini.
Nah, terus kemudian sekarang kita memberanikan diri untuk membuat festival besar yang bernama Indonesia UFO Festival.
Dalam budaya populer yang dimaksud dengan UFO adalah pesawat ruang angkasa milik alien.
Namun istilah UFO sebenarnya pertama kali digunakan oleh Angkatan Udara Amerika Serikat pada 19.
Untuk mengacu pada benda terbang yang memiliki performa, karakter aerodinamika, atau fitur lain yang sulit dijelaskan.
Di dalam kajian ilmiah, fenomena UFO masuk dalam kategori pseudoscience atau sains semu.
Jadi dari karena keterbatasan kalau dalam sains itu kan misalnya saya meneliti tentang bintang kalau saya astronomi.
Saya bisa merencanakan, oke, saya mengamatinya antara bulan sekian sampai bulan sekian.
Ngumpulin data, nanti saya olah dan lain-lain.
Tapi kalau UFO kan nggak bisa seperti itu.
Dia kelihatan di mana dan kapan itu tidak bisa kita prediksi.
He told CNN they found compelling evidence that we, quote, may not be alone.
CNN Internasional pada Mei lalu memberitakan di dalam COVID Relief Bill yang ditandatangani oleh Presiden Trump pada Desember 2020.
Terdapat mandat bagi Badan Intelijen dan Departemen Pertahanan untuk melaporkan detail analisis mengenai fenomena UFO.
Kepada Kongres Amerika Serikat pada Juni 2020.
Namun hasilnya tetap menjadi misteri karena Pentagon belum dapat menjelaskan 143 kasus penampakan benda tidak dikenal sejak 2006.
Sehingga pertanyaan mengenai apakah ada makhluk hidup lain di alam semesta hingga kini belum terjawab.